Warga Pajajaran setia kepada pemimpinnya.
Mereka bekerja untuk kesatuan dan juga persatuan.
Tidak mudah dihasut dan juga tidak mudah untuk dipecah belah.
Kalianlah orang yang berjasa kepada Pajajaran.
Para penduduk Pajajaran.
Raden, setelah ini mau ke mana?
Sekarang aku ingin ke tanah lapang.
Yang dijanjikan oleh Ayahanda Prabu.
Mulai sekarang ini.
Membebaskanmu dari hukuman.
Terima kasih Kisanak.
Terima kasih Kisanak.
Terima kasih, Paman.
Sungguh perbuatan paman sangat mulia.
Paman sudah memaafkan paman ini.
Alhamdulillah, semoga saja.
Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikan Paman.
Contoh daripada paman ini.
Paman ini sudah bisa memaafkan.
Kepada anak buahnya Kidaksa.
Barang siapa yang baginya ingin dibuatkan.
Sebuah istana nanti di surga.
Maka orang tersebut.
Memaafkan orang yang menzoliminya.
Memberi kepada orang yang bakhil.
Dan juga orang yang menyambung tali silaturahmi.
Kepada orang yang memutuskannya.
Aku curiga, Ibunda. Kalau Ibunda Ratu Ketering Manik itu hanya berpura-pura sakit saja.
Putriku Rara Santang, kamu jangan suzon terhadap Ibunda Kentring Manik.
Ibunda tidak pernah mengajarkan kamu mencurigai seseorang sampai seperti ini, nak.
Putriku, Ibunda tahu kamu masih belum menerima kesalahan Ibunda Kentring Manik.
Tapi dalam keadaan seperti ini, Ibunda mohon tidak baik mencampur adukan rasa benci dan juga prasangka buruk.
Ibunda, kenapa Ibunda masih saja membela Ibunda Ratu Kentring Manik?
Padahal Ibunda Ratu Kentering Manik sudah sangat jelas dia berpura-pura dan sudah terbukti kalau dia bersalah, Ibunda.
Ibunda tidak membela. Ibunda hanya tidak ingin kita hidup dalam keadaan berprasangka buruk, melihat segala sesuatunya menjadi lebih buruk.
Itu tidak baik, nak. Ibunda tidak ingin seperti ini.
Ini bukan hanya kecurigaan semata, Ibu.
ini adalah keturunan
Ini adalah kecurigaan putriku.
Ibunda hanya tidak ingin kamu menjadi tersiksa atas semua ini.
Kamu hidup dalam kebencian karena akan menyakiti diri kamu sendiri.
mari kita masuk lagi nek

Aku

Hahaha.
Aku putri dari Ki Gedeng Taparaja.
Senang bertemu dengan Nimas.
Semoga kamu selalu bahagia di sana.
Atau aku hancurkan kitab ini.
Atau tidak ada seorang pun yang bisa menguasai.
Dari mana mereka dapatkan
Aku
Di mana?
Aku.
ayo kita yang mencari
Alhamdulillah kamu sudah sadar.
Kamu ada di kamarku.
Rai, jangan seperti itu.
Aku sudah lancar.
Tidak seharusnya aku ada di sini.
ayo kita yang mencari
Rai, jangan seperti itu.
Aku sudah lancar.
Tidak seharusnya aku ada di sini.
Ibunda Ratu Kentring Manik.
Memang sangat pandai bersandiwara.
Sudahlah, Rai, kamu di sini dulu.
Kamu masih tidak sehat.
Izinkan aku untuk kembali ke pekerjaanku.
Jangan, kamu masih belum sehat, lebih baik kamu di sini, Rai.
Untuk kembali ke ruangan pelayan.
Ibunda Subanglarang.
Biarkanlah Ibunda Ngentrik Manik.
Kembali ke kamar pelayan.
Biarkan dia menjalani hukuman.
Jika kalian memang menginginkannya.
Kalian boleh kembali.
Raden adalah orang yang bijaksana.
Dan sakti mandraguna.
Raden jugalah yang telah membebaskan.
Dari pemberontakan di Pajajaran.
Kami bersyukur bisa bersama Raden saat ini.
Itu semua karena dukungan.
Jika bukan karena dukungan penduduk Pajajaran.
Aku tidak ada apa-apanya.
Orang-orang yang sudah berjasa kepada Pajajaran.
Tetapi tidak pernah disebut-sebut jasanya.
Mereka adalah penduduk Pajajaran.
Warga Pajajaran setia kepada pemimpinnya.
Bekerja untuk kesatuan dan juga persatuan.
Tidak mudah dihasut.
Dan juga tidak mudah.
Untuk dipecah belah.
Orang yang berjasa kepada Pajajaran.
Para penduduk Pajajaran.
Setelah ini mau ke mana?
Aku ingin ke tanah lapang.
Oleh Ayahanda Prabu.